Tadi Rena nelfon ngasih tahu sama aku.
Kalau besok tuh Mama Sarah ulang tahun.
Aku lupa sih, Mas.
Soalnya kan kita juga lagi banyak masalah kayak gini kan.
Terus papa bilang kita juga harus beli kado.
Dan beli bahan bahan kue.
Karena kan sebentar lagi kamu yang bakal tidur di sini.
Diam kamu, Aldebaran.
Mereka pasti dipanggil buat bertemu penyidik.
Mereka bilang apa ya?
Kok gue takut?
Tapi mereka nggak punya bukti apa-apa kan?
Semua aman kan, Elsa?
Tukang ojek yang harusnya jadi saksinya.
Mbak Andin 4 tahun yang lalu.
Dia ada di sini.
Ini.
Dia kerja di perusahaannya Aldebaran.
Dan tadi aku dengar.
Dia mau dipanggil sama polisi.
Terus apa yang akan kamu lakukan?
Ya kalau misalkan Sumarno dipanggil.
Pasti hidup aku hancur, Mas.
Semuanya pasti bakal berantakan, Ma.
Tapi mama tenang aja, Ma.
Aku akan berusaha.
kamu mau berbuat apa sam
Apa pun yang akan kamu lakukan nanti.
Kalau sampai ada apa-apa.
Mama gak akan bisa bantu kamu lagi.
Aku juga gak mau, Ma.
Tapi aku harus berbuat apa?
Aku bingung, aku takut, Ma.
Jangan celakain.
Orang lain.
Lagi. Tolong.
aku takut sama ma

Alhamdulillah aku kenyang, Mas.
Kita ketemu Sumarno.
Jangan sampai Sumarno pergi duluan.
Sebelum menerima surat.
Gitu.
Tapi sebelum itu aku mau dengar kamu ngomong kita tadi lagi dong.
Kamu mau dengar?
Sekarang, biar semua orang tahu di sini.
Tapi nanti ya di rumah ya. Sekarang masuk dulu.
Maaf tadi habis terima telepon dari kantor.
Kamu sehat, No?
Jaga mereka baik-baik.
Sebenarnya ada yang ingin aku tanyakan ke mama.
Kalau memang mama pembunuhnya.
Kenapa baru sekarang mama mengakui?

Elsa yang disalahkan.
Mama juga gak mau.
Kalau Elsa masuk penjara.
Pelakunya itu adalah mama.
Mama takut sekali.
Tapi mama sadar kan?
Apa mama sadar kalau mama sudah mengorbankan Andin?
Andin dipenjara bertahun-tahun, Ma.
Bahkan sampai aku juga berpikir.
Kalau Andin yang bersalah, Pak.
Dan karena mama.
Rumah tangga aku dan Andi juga hancur.
Emang itu kenyataannya?
Kenapa mama kamu gak tega dengan kamu?
Kamu kenapa sih ngomong kayak gitu ke mama?
Kamu itu suami aku.
Emang kamu tuh gak punya apa perasaan sedikit pun untuk menghargai perasaan aku kayak gimana?
menghargai perasaan kamu apa
Apa kamu sadar?
Gimana perasaan aku sekarang?
Gara-gara pembunuhan itu.
Rumah tangga aku.
Lo adalah korban dari semua ini.
Aku tunggu di mobil.
Aku susul Nino ya.
Sekalian aku pulang.
Aku pikir pengorbanan aku akan membuat Elsa lebih bahagia.
Tapi ternyata tidak.
Elsa tidak bahagia.
Semua tidak bahagia.
Eh, ya ampun.
Belajar apa tadi?
Tadi teman aku ulang tahun.
Oh, ada yang ulang tahun.
Tiup lilinnya di kulkas, Oma.
Oh, tiup lilin di kelas.
Dari teman aku.
Bagus banget.
Bu Rosa, hari ini tanggal berapa ya?
Sekarang tanggal.
Ya Allah, Mama besok ulang tahun.
Besok Oma Sarah ulang tahun.
Dan kita mungkin juga bisa bawakan kue untuk Bu Sarah.
Pasti Bu Sarah akan senang, Pak.
Iya, Bu Rosa. Kamu nggak
Turun, sayang. Aku mau langsung ke kantor.
Belum makan loh. Nggak usah, nanti aja.
Sayang, nanti malam kamu mau makan apa? Biar aku masakin ya.
Gak perlu. Aku juga gak tahu aku pulang kapan.
Gak tau aku bakal pulang cepat atau tidak.
Kenapa sih kamu tega banget sama aku?
Lo.
Saya mau mengirim surat panggilan untuk Pak Sumarno.
Yang beralamat di PT Aldebaran Sejahtera.
Gue harus bertindak. Bisa-bisanya Sumarno kerja di kantor Al.
Tadi kayak suara siapa ya?
Apa aku salah dengar?
Aduh, ya ampun, belakangan ini banyak pikiran.
Pasti aku salah dengar deh.
Hari ini kan pengumuman finalis lomba English speech.
Semoga Kiki menang.
Nama Kiki masuk.
Baca baik-baik dong, Kiki Aminarti. Itu bukan nama lo.
Iya Kiki Aminarti, itu tulisannya Kiki Cisara kok.
Coba mendingan dilihat lagi deh.
Orang bener kalau ini namanya.
Ya, Kiki kalah dong.
Sedih ya? Sedih ya?
Ya sedih lah, Ki.
Enggak sih. Sabar, sabar, sabar. Ini ujian.
Bisa diem gak?
Iya, Pak dosen.
emang udah sepantes ya sih pak
Pak.
iya udah siap
ya udah siap
ya udah siap
ya udah siap
Bye.
Ricky.
Juri berikan penghargaan khusus.
Kepada peserta yang menjadi favorit para juri.
Atas ketekunan dan semangatnya yang luar biasa.
Untuk Kiki Aminarti.
Buat saya, Pak?
Selamat ya, Ki.
Ini piagam buat kamu.
Ya ampun.
Piagam penghargaan diberikan.
Kepada Kiki Aminarti.
Ketekunan dan semangat luar biasa.
Terima kasih ya Pak Dosen.
Akhirnya usaha Kiki ndak sia-sia meskipun Kiki kalah.
Kiki dapat piagam penghargaan.
Lo tau gak, ketekunan dan semangat itu maksudnya tau gak?
Kenekatan dan kenggak tahu maluan.
Semacam muke badak.
Emang kalau orang sirik tuh ada aja kata-kata yang dilontarkan.
Dasar sirik tanda tak mampu.
Tolong kamu bilang ke kepala cleaning service.
Minta Sumarno ke ruangan saya sekarang.
Permisi, Pak. Bu.
Gimana perkembangan Sumarno?
Belum ada, Pak.
Dan hari ini saya mau cari tahu lagi, Pak.
Rencananya saya mau ke rumahnya yang lama.
Kalau gitu saya permisi, Pak.
Mari, mari Bu.
Ternyata bener kan?
Saya nggak salah lihat waktu itu.
Kamu emang di Jakarta kan?
Ngapain sih kamu di sini?
Saya kan udah bilang.
Jangan pernah datang ke Jakarta lagi.
Sekarang kamu pergi dari sini. Pergi dari Jakarta.
Kok gue bisa ketemu?
Gimana kalau dia nuntut?
Minta uangnya balik.
Dari mana gue dapetin duit 500 juta ya?
Ada lagi yang harus saya kerjakan?
Kamu dipanggil Pak Aldebaran di ruangannya.
Emangnya saya salah apa lagi, Bu ya?
Saya nggak tahu. Kamu ke sana aja sekarang.
Banget sih tuh orang.
Itu kayaknya si Catherine.
Permisi, Pak, Bu.
Silahkan duduk, Pak.
Terima kasih, Pak.
Tadi manggil saya.
Karena ada hal penting yang ingin saya bicarakan.
Ini terkait dengan istri saya.
Kejadian 4 tahun lalu di klaster Nirwana.
Saat Bapak mengantarkan makanan untuk istri saya.
Dan istri saya keluar rumah.
Untuk mengambil makanannya ke Bapak.
di saat rumah itu terjadi pembunuhan
Rumah itu terjadi pembunuhan.
Saya meminta Bapak untuk berbicara kepada mama saya.
Mama saya percaya kalau bukan istri saya pembunuhnya.
Kasus itu dibuka kembali.
Dan saya berharap.
Pak Sumarno mau bersaksi.
Ke pihak polisi.
Mengenai kasus ini.
Nanti surat panggilannya akan datang ke kantor saya.
Untuk Pak Sumarno ya.
Waktu itu saya meminta Bapak.
Untuk berbicara kepada mama saya.
Mama saya percaya dengan apa yang.
Mama saya percaya kalau bukan istri saya pembunuhnya.
Kasus itu dibuka kembali.
Dan saya berharap.
Pak Sumarno mau bersaksi.
Mengenai kasus ini.
Nanti surat panggilannya akan datang ke kantor saya.
Untuk Pak Sumarno ya.
Saya berharap sekali Pak Sumarno.
Saya mohon ya Pak untuk kerjasamanya.
Karena saya benar-benar butuh.
Sekali kesaksian dari Bapak.
Karena itu bisa.
Menguatkan semua keterangan saya.
Dan bisa mencari siapa pelakunya.
Karena saya dan istri saya yakin.
Pelaku sebenarnya adalah.
Adik dari istri saya.
Asal kamu tanda tangan di atas materai.
Kalau kamu tidak akan hadir sebagai saksi.
Dalam kasus pembunuhan itu.
Ternyata bener kan?
Saya nggak salah lihat waktu itu.
Kamu emang di Jakarta kan?
Ngapain sih kamu di sini?
Saya kan udah bilang.
Jangan pernah datang ke Jakarta lagi.
Sekarang kamu pergi dari sini.
Pergi dari Jakarta.
Saking bohong ya.
Pak, Bu, saya akan datang.
Terima kasih banyak, Pak.
Sekali lagi terima kasih ya, Pak.
Saya akan selalu mengingat kebaikan Bapak.
Pak Aldebaran dan Bu Andin.
Memang orang baik.
Sepantasnya gue bohong sama mereka. Gue udah salah.
Menuruti permintaan Bu Elsa.
Yang ternyata seorang pembunuh.
Baik, kalau begitu.
Saya permisi dulu ya.
Semoga aja dengan kesaksian Sumarno.
Nanti bisa membawa titik terang.
Kita bisa dapat petunjuk baru ya.
Besok Oma Sarah.
Tahun loh, Ma.
Cari kado buat Oma Sarah.
Mama beli bahan kue.
Buat bikin kue.
Buat Oma Sarah.
Bikinin mama enak sekali.
Tapi jangan sampai.
Kamu kecapean ya, Din?
Besok papa ada rencana mau ke.
Kalau bisa kamu sama.
Ulang tahun Oma.
Andaikan Rena tahu.
Kalau omanya nggak sakit.
Tapi ditahan di kantor polisi.

Sarah ditahan Rina.
Karena melindungi perbuatan dari Tante Elsa.
Lupa ya.
Tadi Rena nelfon ngasih tahu.
Kalau besok tuh Mama Sarah ulang tahun.
Aku lupa sih, Mas.
Soalnya kan kita juga lagi banyak masalah kayak gini kan.
Terus papa bilang.
Kita juga harus beli kado.
Dan beli bahan bahan kue.
Untuk bikin kue nanti malam.
Dan kita juga diajak untuk ketemu sama Mama Sarah.

Kamu ribet banget bikin kue.
Beli aja kan bisa.
Mendingan bikin, Mas.
Aku udah biasa kok bikin kue.
Kue buatan aku enak loh.
Papa suka aku bikinin?
Berarti kue yang waktu itu.
Itu kamu buat?
Yang itu 4 tahun lalu yang pertama kali kita ketemu.
Yang kamu mau ketabrak mobil.
kue yang waktu itu
ya allah kue aku
Aku.
Ya nggak usah ingat-ingat lagi lah, Mas.
Sayang banget dulu ya.
Iya, emang kenapa?
Enggak cemburu.
Kok mukanya langsung gitu?
Enggak, biasa aja.
Tapi kok waktu pas saya ulang tahun kamu gak buatin kue buat saya?
Nanti aku buatin ya.
Pulang yuk. Mas.
Nanti kuenya lebih bagus deh, ya. Woi, berhenti, berhenti.
Catherine ke mana?
Gak tahu.
Aduh, gue harus gimana nih?
Gue gak punya uang lagi buat bayar.
Gara-gara Jason tau gak sih ini semua?
Ke mana tuh si Catherine?
Tadi dia lari ke sini kok.
Aduh, jangan sampai gue ketahuan.
Gue gak mau dibawa ke polisi.
Kita mau ke mana sekarang?
Loh, kan aku udah bilang sama kamu di telepon.
Kalau kita itu mau fixing baju pengantin.
Kamu kemarin gimana? Udah ketemu sama Catherine?
Nggak jadi, sayang.
Adik aku tiba-tiba ngebatalin semuanya.
Dia suka tiba-tiba nggak jelas kayak begitu.
Ya udahlah, mudah-mudahan.
Pasti aku yakin pada waktu.
Gak mau ketemu sama dia.
Kamu tuh ke mana aja sih?
Kakak tanya, kamu jangan bikin masalah kayak begini.
Lokasi kamu di mana?
Gue di Gang Kemuning.
Jalan Saraswati.
Mall Puri Plaza, Kak.
Udah, cepetan ke sini aja dulu.
Lepas.
Kat. Biar tahu rasa lo. Ayo.
Gue juga ditipu.
Aku nggak tahu pasti, sayang.
Cuman yang jelas adik aku butuh bantuan aku sekarang.
Kita ke Mall Puri Plaza sekarang ya.
Kalau gue masuk ke dalam.
Terus ketemu Aldebaran.
Ntar dia malah curiga lagi.
Mending gue nunggu si Sumarno di sini aja deh.
Baguslah mobil Al udah pergi.
Gue masuk aja deh ke dalam.
Selamat siang, Pak. Siang.
Pak, maaf, saya mau nitip surat buat Bapak Sumarno.
Baik, Pak, nanti saya sampaikan ke Pak Sumarno.
Kalau begitu terima kasih, Pak. Ya, silakan.
Itu pasti surat dari kepolisian.
Ya, ada apa, Bu?
Bisa titip pesan ke salah satu karyawan di sini.
Balikin dulu duit kita.
Atau lo bakalan mendekam di penjara.
Kak, biar.
Udah, lepas, lepas.
Saya bilang lepas ya, kita bicarakan baik-baik.
Ada apa ini?
Tolongin gue dong, ini gue gak mau di penjara nih.
Oh, jadi lo kakaknya Catherine?
Kebetulan deh, dia bawa kabur duit arisan kita.
Sekarang kakak tanya sama kamu.
Benar yang mereka bilang.
Luka, lo harus tolongin gue gak mau masuk penjara.
Kalau lu nggak mau masuk penjara, lu jangan cari masalah.
Gue bayar utang adik gue.
Hutang ade lo.
Juta.
Astagfirullahaladzim.
Kenapa sih?
Look.
Bikin malu sama keluarga.
Gue bayar sekarang.
Nanti gue kabarin teman arisan yang lainnya.
nanti gue kabarin temen arisan yang lainnya
Gue ganti semuanya.
Udah gue transfer.
Ya, udah masuk.
Makasih, Mas.
Kami permisi.
Yuk.

Bener-bener bikin malu ya.
Lo tuh perempuan, mikir.
Apaan sih?
Masuk ke mobil.
Gak mau. Masuk ke mobil, kakak mau ngomong sama kamu.